Negara menjamin kemerdekaan berpendapat bagi semua warga yang tercantum dalam Undang-Undang Dasar 19.
Namun dunia terus berkembang, media komunikasi pun semakin canggih.
Para pengguna internet dan gadget juga semakin mudah berkomunikasi melalui media sosial dan aplikasi pesan instan.
Agar kebebasan berpendapat di dunia maya tidak kebablasan, pemerintah juga membuat Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Akan tetapi sejumlah pihak memberikan penolakan dengan alasan Undang-Undang ITE mengekang kemerdekaan bersuara di dunia maya.
Bagaimana pemerintah menegakkan dan mensosialisasikan Undang-Undang ITE?
Insight kali ini akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Berbagi informasi dan komunikasi dalam dunia maya atau cyberspace telah menjadi bagian tidak terpisahkan dalam kehidupan masyarakat kini.
Namun, pesatnya pertumbuhan pengguna internet ternyata tidak diikuti dengan peningkatan literasi digital masyarakat Indonesia.
Informasi dan Transaksi Elektronik di tahun 2018 sebanyak 292 kasus.
Jumlah tersebut meningkat dua kali lipat dibanding tahun sebelumnya, yaitu 140 kasus.
Pemerintah pun merespon dengan rencana merevisi Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2008 tentang Informasi dan Transaksi Elektronik yang sudah pernah direvisi pada 2006.
Memang setelah kita lihat pasti adalah yang harus kita.
Sempurnakan, ya, tetapi bukan berarti menghilangkan.
Karena kalau kita hilangkan juga persoalannya bisa bubrak lagi nanti.
Semua orang bisa pasar bebas kan, melakukan apa saja dengan sesukanya di sosial media apalagi.
Kemerdekaan bersuara di media sosial bisa dimanfaatkan untuk meningkatkan kemampuan penggunanya dalam berbagi informasi dengan pihak lain.
Tentu saja, dengan penerapan aturan main yang tepat, diharapkan berbagai platform di jagat maya dapat.
Menjadi alat untuk mencapai kehidupan yang lebih baik demi kepentingan bersama.
Kemerdekaan sejatinya adalah kebebasan dari belenggu penjajahan.
Sejalan dengan itu, merdeka juga bisa berarti bebas beraktivitas, bebas berpendapat, dan bebas bersuara.
Perkembangan teknologi komunikasi tentu membuat warga semakin leluasa berkata-kata.
Namun belakangan ini juga pemerintah semakin istilahnya membatasi ya penggunaan.
Internet dan sempat menjatuhkan hukuman kepada para pelaku penyalahgunaan media sosial.
Sudahkah kita merdeka di dunia maya?
Telah hadir di Studio 3 CNN Indonesia Menteri Komunikasi dan Informatika Pak Rudiantara.
Dan ini dalam kaitan Hari Kemerdekaan kita pada tanggal 17 Agustus.
Jadi merdeka ya, Pak Merdeka.
Tapi koreksi sedikit, Mbak Desi.
Menjatuhkan hukuman pemerintah.
Pemerintah tidak pernah menjatuhkan hukuman.
Yang menetapkan hukuman itu adalah pengadilan.
Iya, tapi sesuai dengan undang-undang yang berlaku juga kan.
Berarti ya pengadilan kan menjalankan sesuai undang undang yang berlaku.
Tapi kita bicara dulu dalam ini karena konteks kemerdekaan.
Dan Indonesia sejak reformasi tahun 98 khususnya kita sudah memiliki pers yang sangat merdeka.
Kita negara yang berdemokrasi.
Di Asia bisa dikatakan yang paling demokrasinya itu paling dinamis.
Dan seharusnya ya memang demikian.
Kita sebagai negara yang terbesar.
Dan Pak Ruth sendiri ya sebagai seorang menteri Kominfo.
Bagaimana melihat evolusi dari kemerdekaan Indonesia itu berpendapat.
Karena ini merupakan kunci dari demokrasi kita.
Semakin membaik atau sekarang justru dalam posisi yang
Dalam konteks pers ya.
Kalau menurut saya semakin membaik.
Indonesia salah satu contoh dari negara di dunia bagaimana kita mengelola pers itu yang independen.
Undang-undang pers itu tahun 2002 dikeluarkan.
Dan kami pemerintah, saya memastikan tidak akan ada peraturan pemerintah.
Tidak akan ada peraturan menteri yang merupakan turunan dari undang-undang pers.
Agar menunjukkan bahwa pemerintah tidak intervensi kepada dunia pers.
Ya, karena apa? Pers itu diharapkan mengatur dirinya sendiri.
Makanya ada namanya Dewan Pers.
Kita percaya dengan Dewan Pers, justru kerjasamanya dengan Dewan Pers kita tingkatkan.
Ya, dan ini penting apalagi karena semasa Orde Baru misalnya.
Ada yang namanya pemberedelan dan lain sebagainya, pencabutan izin.
Tapi kalau kita melihat sekarang ya.
Dalam 20 tahun reformasi ini ada lagi evolusi yang terjadi ya.
Nah, ini membuat istilahnya yang namanya kebebasan sering berbenturan dengan yang namanya itu kewajiban.
Dalam kebebasan tentu kita ada punya tanggung jawab.
Pak Ruth sendiri melihat bagaimana kehadiran teknologi ini dalam dinamika evolusi kita berbebas berekspresi.
Teknologi ini semua berkembang menjadi sekarang media, tadinya media media online, sekarang media sosial.
Nah, ini yang kadang-kadang tanda kutip dimanfaatkan oleh orang yang entah tahu, entah tidak tahu.
Demi kebebasan berekspresi, dia mencurhatnya tuh di media sosial.
Nah, ini yang harus kita sama-sama sebetulnya lakukan.
Antara kebebasan berekspresi dan hanya sekedar mencurahkan pemikirannya, mencurahkan apa yang ada di pikirannya ke dalam dunia media sosial.
Perbedaannya kalau sebelum ada media sosial, hanya media online, itu pers ini masih ada batasnya, Mbak.
Ya.
Sekarang boleh dikatakan.
Katakan hampir tidak ada batas ya, karena setiap orang bisa menjadi jurnalis katakan.
Setiap orang bisa memproduksi lah informasinya itu.
Produksi, tetapi kita juga tahu batasnya adalah bahwa itu karya jurnalistik atau tidak.
Sebagaimana diatur dalam Undang-Undang Pers.
Kalau itu karya jurnalistik, ya tentu kita harus lindungi.
Tapi itu bukan karya jurnalistik.
Misalkan tidak jelas redaksinya siapa.
Terus juga kita vlog.
Vlog itu kan bukan karya jurnalistik ya, harus kita bedakan.
Jadi perlindungan pun.
Itu harus kita berikan kalau dia berdasarkan memang aturan yang ada.
Berdasarkan undang-undang pers.
Nah, sekarang begini Mbak Desi.
Ada kurang lebih 42 ribu yang dianggap media online.
Padahal media itu harus terverifikasi.
Harus diverifikasi oleh Dewan Pers.
Baru katakanlah mendapat perlindungan oleh Dewan Pers.
Nah sekarang pertanyaan dari 42 ribu, baru 2 ribu.
Bagaimana dengan 40 ribu?
Nah, ini juga yang kami selalu diskusikan dengan Dewan Pers.
Karena kan kita ingin jaga kemerdekaan berpendapat di Indonesia.
Tapi juga tidak kebablasan.
Ini mungkin yang menjadi masalah ya bukan di Indonesia.
Tapi di seluruh dunia bagaimana mendefinisikan yang namanya kan kemerdekaan.
Kalau dengan pers ya, apalagi seperti CNN ini ya sudah jelas kan.
Kita institusi yang punya hak tanggung jawab, taat terhadap undang-undang dan lain sebagainya.
Nah, timbul ini sosmed yang tadi dikatakan semua orang yang memiliki smartphone.
Semua orang yang punya akses ke internet itu bisa menyuarakan.
Nah, siapa yang berhak untuk mendefinisikan kemerdekaan untuk berekspresi itu sendiri?
Apalagi di mana pihak yang memberikan opini merasa bahwa loh ini kemerdekaan.
Ini kebebasan dan ini semua diatur karena kita merupakan negara demokrasi.
Tapi di lain pihak pemerintah mengatakan.
Loh, tapi ini ada konsekuensinya dan ini bisa merusak dan lain sebagainya.
Sebetulnya kalau batasannya dari undang-undang pastinya.
Kalau kita mengacu kepada
Oh, ini pers, produk pers, karya pers atau bukan, itu kepada undang-undang pers.
Kalau tidak, di dunia digital kita acuannya kepada undang-undang ITE.
Kalau kritik sih kita biasa, pemerintah dikritik.
Biasa justru harus menerima kritik, bahkan harus membangun ekosistem dari suatu kritik.
Tapi ada beda antara kritik dengan tidak.
Contoh yang bagus adalah pada saat pasca pengumuman pemilu.
Kan kita menghadapi rame riuh rendah di dunia maya.
Nah, itu kita lihat juga di dalamnya.
Apa? Kalau hanya menyampaikan informasi, kritik itu nggak ada masalah.
Tapi isinya dari sisi konten itu sudah masuk yang namanya.
Bukan hanya menghasut, tapi namimah.
Namimah itu mengadu domba.
Ya kalau itu kan bukan konten positif, itu satu.
Dan kita lihat juga penggunaan kanalnya, URL-nya dalam 3 hari tanggal 22.
Itu sekitar 600 URL.
Hoax itu ada, Mbak, tidak bisa dihindarkan.
Namun kalau URL dari hoax yang sekarang nih hari-hari itu nggak lebih dari 100.
Ya mungkin itu dianggap sesuatu yang normal.
Tapi kalau sudah sampai 600 kan itu bukan kondisi yang.
Sebenarnya kan dari dulu hoax atau fake news atau bahkan hujat menghujat.
Karena sudah ada.
Sekarang mediumnya saja yang bisa memperluas dan bisa membuat ini menjadi viral.
Nah, memang tadi disebutkan apalagi pasca pemilu.
Karena pemilunya itu merupakan sesuatu yang cukup membuat tegang juga.
Ada beberapa misalnya situs yang diblokir, URL yang diblokir, Facebook, Instagram, Twitter, dan lain sebagainya.
Nah, ini kan sebenarnya merupakan satu ada pemikiran di balik itu.
Yang mana yang dibolehkan, yang mana yang tidak dibolehkan, ini bagaimana untuk membuat keputusan seperti itu?
Karena ini menyangkut banyak orang juga yang merasa.
Begitu gitu? Apa dasarnya?
Tentu ada dasarnya.
Artinya yang sifatnya menghasut.
Yang bukan merupakan fakta.
Menghasut itu ada konten yang diposting menggunakan media sosial.
Misalkan, wah di sana masyarakat ditembaki oleh polisi.
Itu kan, ayo kita serang lagi, itu kan sudah namimah di Islam itu kan.
Itu sudah.
Nah, itu jelas kita harus batasi aksesnya.
Pemerintah itu diberi kewajiban oleh undang-undang.
Ite untuk melindungi masyarakat.
Dalam konteks ini ada pasal 40 di situ.
Bahwa pemerintah memberi kewajiban untuk membatasi itu.
Dan kita melakukan hal itu.
Dan pressure-nya terus terang.
Pressure dari satu kelompok yang mengatakan.
Di satu pihak lagi mengatakan.
Jangan dong ditutupi.
Itu kan kebebasan berekspresi orang itu harus diberikan seluas-luasnya.
Nah, ini kan tarik menarik di sininya.
Tapi alhamdulillah kami bisa menetapkan.
Berdasarkan apa? Statistik.
Kalau fakta kan kita sampaikan ke publik.
Eh, ini loh naik udah seperti demikian.
Jadi akhirnya kita lakukan pembatasan.
Dan ini bukan penutupan.
Kalau di negara lain ada 13-14 negara.
Itu kebijakannya binary, Mbak.
Ada atau tidak ada internet?
Kalau di kita kan kemarin hanya fitur video.
Fitur gambar yang dibatasi.
Fitur teks tidak, email tidak.
Jadi orang masih bisa menggunakan.
Mengapa video dan gambar?
Kalau video dan gambar secara psikologis.
Kalau orang menerima cenderung ditelan.
Betul, cenderung Tidak di-digest. jauh lebih cepat.
Sedangkan kalau teks dibaca dulu.
Ada kesempatan untuk orang memikirkan. Mencerna.
Jadi dan ini apalagi video atau gambar itu kan.
Appeal-nya kan terhadap emosi.
Jadi bertindak juga langsung disebarluaskan juga lebih cepat.
Tapi Pak Ruth, kita istirahat sebentar.
Tapi mengenai ya undang-undang ini.
Khusus undang-undang informatika dan teknologi IT ini.
Perlu kita bahas ya.
Apa yang menjadi latar belakangnya pemikiran.
Dan apa yang kira-kira kita ingin dapatkan.
Dengan diterapkannya undang-undang ini yang masih sampai saat ini.
Perlu dibahas, perlu direvisi dan menjadi sesuatu yang kita diskusikan.
Insight akan segera kembali, tetaplah bersama kami.
Kita lanjutkan dialog bersama.
Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara. Pak Rudi.
Kita masih dalam semangat kemerdekaan dan kebebasan berekspresi.
Ekspresi dengan adanya
Berekspresi lagi ya. Ini sudah betul-betul semua orang ya yang memiliki.
Memiliki akses.
Smartphone ini bebas berekspresi.
Dan kadang-kadang yang.
Berekspresinya bisa menyenangkan, tentu saja ada likes dan.
Lain, tapi bisa juga kan tidak menyenangkan ya sesuai.
Pasti ada alasannya. Dalam hal ini adalah melindungi warga, yang menjaga keamanan.
Ketertiban dan lain sebagainya. Tapi kalau kita lihat dengan undang-undang ITE ini tentu saja bisa seperti pisau ya, bisa digunakan untuk memotong.
Tapi juga bisa menggunakan untuk melukai. Di situ ada pasal 27 ayat 3 yang menyebut.
Melarang setiap orang dengan sengaja dan tanpa hak mendistribusikan dan atau mentransmisikan dan atau membuat dapat diaksesnya informasi elektronik.
Yang memiliki muatan penghinaan dan atau pencemaran nama baik. Nah, ini kan tergantung.
Mungkin saya maksudnya tidak menghina, tapi Pak Run merasa dihina dan kemudian bisa menggunakan undang-undang ini justru untuk membuat merugikan orang lain.
Nah, kita sudah lihat dalam kasus misalnya Baiq Nuril dan juga kalau tahun 2008 ingat Prita, kasus itu. Ini bagaimana?
Karena ini dianggap pasal yang Pasal karet ya, bisa merugikan. Pasal karet.
Jadi sebelumnya pasal 27 ayat 3 itu.
Tuntutan hukumannya itu 6 tahun. Ya, 6 tahun itu kalau pidana di atas 5 tahun.
Artinya orang bisa ditahan dulu, baru ditanyai.
Nah, pemerintah mengambil inisiatif untuk merevisi khusus pasal ini.
27 ayat 3 dan juga ada beberapa tambahan pasal yang lain.
Tahun 2016 merevisi Undang-Undang ITE, menurunkannya menjadi 4 tahun.
Nah, kalau 4 tahun kan di bawah 5 tahun dia tidak bisa ditahan baru ditanyai.
Dia harus diproses dulu. Sudah ada alat bukti yang cukup baru diproses.
Lanjut, itu yang pertama. Kedua, deliknya juga harus menjadi delik aduan.
Sebelumnya itu ya nggak ada yang ngadu, nggak ada, mohon maaf ya, nggak ada angin, nggak ada apa gitu.
Bisa tangkap, masuk dulu, baru ditanya. Kalau sekarang harus ada yang merasa dirugikan dahulu.
Ada yang mengadu dahulu baru bisa diproses. Gitu loh.
Itu pemerintah yang mengambil inisiatif tahun 2016 gitu loh.
Iya, tapi kan kita lihat misalnya dalam kasus Nuril ini bisa ya seseorang yang menggunakan misalnya internet untuk.
Mengeluhkan lah dia menjadi korban dan lain sebagainya.
Sehingga justru menjadi yang dianggap penjahatnya.
Nah, ini kan aspek keadilannya itu bagaimana? Apakah masih perlu lagi direvisit atau direview pasal yang memang sebenarnya pasal karet ini?
Saya sih berpendapat demikian ya, yang di dunia offline, di dunia sehari-hari kita tidak memperbolehkan hal-hal yang negatif.
Di dunia maya juga tentu tidak boleh.
Jadi lantas apakah
Di dunia non maya sekarang saya boleh mencemarkan nama baik seseorang?
Ya, bisa mencemar nama baiknya bisa langsung, saya bisa bicara sama wartawan, media cetak misalkan.
Kan tidak boleh. Jadi di dunia maya juga tidak boleh.
Bagaimana kemudian kalau itu terjadi menghukumnya, kita boleh bicarakan.
Bagaimana proses untuk mencari keadilan atas hukumannya, kita boleh dibicarakan.
Nah, dalam konteks itu mungkin yang kalau Mbak Desi tanya.
Kepada saya pribadi. Nah, tentang atau on how to execute, how to prosesnya, ya itu kita bisa bicarakan.
Tapi prinsipnya kalau di dunia nyata tidak boleh mencemarkan nama baik, ya di dunia maya juga tidak boleh.
Tapi mungkin kata nama baik ini kan sangat subjektif ya Pak Rudi.
Mungkin maksudnya itu bukan mencemarkan nama baik, tapi justru mengeluhkan terhadap sesuatu yang terjadi.
Sehingga ya istilahnya ya mengeluh.
Sekarang kan kalau di internet apa pun kan bisa komplain, mengeluh, tidak happy dengan ada service ini.
Yang terakhir kan dengan misalnya Garuda ya, yang merasa dikritik.
Kemudian ya akhirnya secara image juga justru lebih dirugikan ya dengan tanggapannya ketimbang orangnya itu yang melakukan perubahan.
Jadi Pak Ruth sendiri melihat ini bagaimana? Apakah masih perlu direvisi? Ada bagian-bagian yang mungkin wordingnya atau kata-katanya?
Secara hakiki jangan direvisi.
Tidak boleh di dunia nyata, ya tidak boleh juga di dunia maya.
Hanya bagaimana caranya? Caranya mungkin kita bisa bicarakan ada semacam konvensi, batasan.
Toh dalam proses pun itu ada namanya saksi ahli yang diundang.
Nah, Kominfo juga kadang-kadang diundang sebagai saksi ahli.
Dan Kominfo belum tentu, walaupun Kominfo pengampu dari Undang-Undang ITE.
Belum tentu Kominfo yang mengatakan bahwa ini bersalah.
Kominfo juga pernah mengalami, menurut Kominfo ya tidak ada case.
Ya tapi prosesnya jalan terus misalkan. Saya nggak usah sebut case-nya ya.
Kominfo lakukan.
Banyak sebenarnya kan kasusnya.
Case ya, kalau Kominfo terus juga pada akhirnya nanti yang kena Kominfo lagi.
Iya, tapi yang kasus-kasus yang sebenarnya layak untuk masuk ITE ini atau tidak, ini siapa yang bisa menentukan?
Karena misalnya gini, saya ke restoran terus saya tidak happy dengan pelayanan, kemudian ini.
Sekarang kalau orang komplain itu pasti yang pertama dia lakukan itu adalah komplain lewat sosmednya.
Ini merupakan suatu kewajaran dalam kita berkomunikasi yang sebenarnya kan tidak perlu harus dibawa ke ranah hukum atau menjadi tuntutan dan lain sebagainya.
Kembali, ini kan kita juga semua jangan tipis kuping loh.
Artinya kalau misalkan saya punya restoran, makanan dianggap orang tidak enak.
Kemudian di tweet atau di posting di Facebook atau di Instagram masakannya gini.
Dikritik itu jangan panas kuping.
Saya langsung tuntut pencemaran nama tidak baik.
Kalau itu dikurangi aja.
Ini sudah mengurangi proses yang menganggap pasal 27 ayat 3 itu adalah pasal karet itu.
Itu salah satu. Kemudian kalaupun nanti dianggap terus bahwa ini ada yang melaporkan, karena kan deliknya delik aduan.
Melaporkan, kemudian juga harus ada semacam panel ahli.
Yang mengatakan betul nggak sih tulisan itu adalah mencemarkan nama baik gitu loh.
Jadi belum sampai kepada proses pengadilannya sendiri.
Mungkin itu tahap-tahapan yang kita bisa lakukan.
Dan ini harus semuanya harus berbasis komunitas kalau menurut saya.
Dan saya juga ini merupakan pelajaran bagi masyarakat, tapi juga bagi perusahaan dan lain sebagainya yang semua tipis kuping.
Istilahnya ternyata kalau menuntut itu bisa mendapatkan seperti apa public punishment yang jauh lebih besar.
Daripada tuntutannya itu sendiri.
Tapi Pak Ruth sendiri merasa undang-undang ITE saat ini sudah paling sempurna dari atau masih perlu ada bagian-bagian yang direvisi?
Tidak ada undang-undang yang sempurna absolut.
Jadi apalagi Jadi artinya.
Pasalnya? Kalau terbuka sih terbuka saja.
Hanya menurut saya apa yang harus kita lakukan perubahan.
Bukan kepada substansi boleh atau tidak bolehnya.
Tapi eksekusinya yang harus kita bahas.
Kalau eksekusinya kita bahas bisa selesai tanpa merevisi undang undang, itu lebih bagus.
Tapi kita harus ajak semua lapisan masyarakat.
Ya, pendekatannya harus pendekatan stakeholder, stakeholder approach.
Termasuk dari pemerintahan itu juga sendiri.
Bagaimana menyikapi undang undang yang dibuat oleh Pak Rud dan teman teman.
Dan ternyata diinterpretasikan dengan berbeda dan ini yang menjadi suatu masalah.
Kita istirahat sebentar, Pak Ruth.
Tapi pertanyaan berikutnya mungkin seberapa efektif nah IT ini dalam.
Ya, melindungi tapi juga menciptakan keharmonisan ya dalam kita bernegara.
Tetaplah bersama kami, Insight akan kembali sesaat lagi.
Ya, Anda masih bersama Insight with Desi Anwar.
Kita juga masih ditemani oleh Menteri ya Komunikasi dan Informatika Rudiantara.
Pak Rud ya, ini ada yang tadi menarik yang mengenai ITE itu ya.
Ite ini memang kan dibuat untuk ya istilahnya memproteksi ya.
Menjaga supaya hanya ada hal-hal yang baik saja yang terjadi di dunia maya.
Tapi nyatanya dengan adanya teknologi ini, kejahatan cybercrime ini merupakan salah satu.
yang semakin lama semakin banyak
Semakin lama semakin terasa di dunia global ini.
Dan ini ancaman tanpa batas.
Ini trafficking dan lain sebagainya ini semua berlangsung di dunia maya, tapi dampaknya ada di dunia yang real.
Nah, undang-undang ITE kita cukup ampuh menghadapi kejahatan cybercrime ini.
Dan apa antisipasinya ke depan?
Kalau bicara cybercrime itu lebih banyak ke teman-teman polisi.
Karena kalau menerapkan cybercrime itu.
Tidak hanya mengacu kepada undang-undang ITE, tapi ada juga undang-undang yang lainnya.
Tapi dalam konteks undang-undang ITE sebetulnya juga banyak dilihat, bisa dilihat dari sisi positifnya.
Bukan hanya tadi masalah pasal 27 ayat 3 mengenai pencemaran nama baik.
Yaitu bagaimana pemerintah wajib melindungi masyarakat.
Contoh dari sisi konten yang asusila.
Ini udah hampir 1 juta situs yang sekarang ditutup.
Bayangkan tidak kalau pemerintah tidak melakukan itu.
1 juta situs pornografi itu bergentayangan.
Nah, ini akan merusak tentunya masa depan Indonesia.
1 juta ditutup, mungkin 2 juta malahan lahir.
Itu tidak pernah berhenti.
Sehingga kami pun tidak pernah berhenti setiap hari melakukan crawling.
Terus contoh yang lain misalkan.
Yang sekarang lagi rame.
Penipuan dan lain sebagainya.
Nah, orang kan ada mengadu dulu kepada ke apa namanya ke satuan di OJK.
Kami tidak melakukan itu.
Kami tiap hari cari aja dulu crawling.
Yang istilahnya keywordnya misalkan digital loan atau pokoknya yang berkaitan dengan peer to peer.
Kita crawling tiap hari.
Nah, kalau misalkan kita dapatkan daftar 400 dan kita bandingkan dengan daftar yang di OJK.
kalau di ojk satu ratus lima puluh berarti dua ratus lima puluh illegal
Tutup aja udah.
Nah, selama ini dari Pak Menkominfo sendiri punya timnya cukup untuk ini.
Karena yang sekarang kan yang Indonesia salah satu produsen hacker dengan tingkat kelas dunia.
Nah, ini bagaimana?
Apakah dari SDM-nya, dari segi peralatannya dan lain sebagainya ini bisa?
Kita mempunyai kemampuan untuk melakukan crawling seperti saya katakan tadi.
Yang namanya konten pornografi.

Tiap hari di crawl.
Sehingga setiap hari bisa dilakukan pemblokiran situs-situsnya.
Illegal fintech juga ada dua.
Satu, lewat situs penawarannya, kedua lewat aplikasi.
Dan dua-duanya kita tutup aja dulu.
Soalnya kalau sehari terlambat, kita hitung dampaknya, implikasinya terpapar masyarakat Indonesia.
Lebih baik kita lakukan begitu.
Kalau kita menunggu dari tim laporan masyarakat itu mungkin masih, karena kan biasanya prosesnya masih lebih lama manual. Ya, lebih
Jadi kita ambil posisi.
Ya sudahlah, ambil aja dulu.
Paling-paling nanti kalau Anda ternyata tidak, yang kami blokir itu ternyata legal, ya kita bicarakan.
Tapi pasti kita bandingkan dengan daftar yang legal yang ada di OJK.
Di luar itu kan berarti ilegal.
Tapi dari undang undang ite yang direvisi sejak tahun 2016 sampai sekarang, ini terasa manfaatnya?
Atau apakah ini sebenarnya bekerja dengan waktu?
Atau dengan kepintaran ini di dunia maya ini?
Ini bagaimana Pak Rod?
Teknologi berkembang terus dan selalu yang namanya, mohon maaf ya, istilahnya maling itu selalu lebih cepat selangkah daripada polisi.
Dan mungkin menggunakan server yang jauh lebih canggih.
Ya ada, seperti kemarin kan kita lakukan pembatasan waktu Mei, minggu ketiga itu.
Nah, orang menggunakan VPN.
Tapi kalau VPN-nya gratis, ya malah jadi risiko karena bisa terekspos datanya satu.
Juga ada potensi malware masuk.
Kalau VPN yang berbayar ya lolos juga gitu loh.
Jadi selalu demikian memang.
Tapi kita untuk masyarakat, kelompok masyarakat yang besar lah.
Ya, tapi biasanya kalau sudah ada pemblokiran, penutupan dan lain sebagainya, ada juga mungkin pihak-pihak yang merasa wah ini kita bisnis kita terancam.
Atau ini menjadi pengekangan terhadap kebebasan dan lain sebagainya.
Ini bagaimana Pak Ruth sendiri melihatnya?
Karena kalau masalah bungkam membungkam dan lain sebagainya itu pasti.
Ada inilah protes dari masyarakat itu.
Ada, seperti waktu bulan Mei juga ada yang protes.
Tapi hanya beberapa lah.
Bukan kami tidak anggap ya.
Ini kita ada 170 juta orang Indonesia punya akses di internet.
Masa semuanya sama?
Seragam kan enggak.
Pasti ada yang satu dua berbeda.
Ya, tapi nggak apa-apa.
Asal kelompok masyarakat yang besar, paling besar, merasa nyaman.
Kami sih itu aja.
Tapi Pak Ruth merasa didukung oleh pemerintah.
Kalau kita lihat misalnya kan kasus Nuril kemarin itu akhirnya presiden sendiri turun tangan dan lain sebagainya.
Karena ini kan semua harus koordinasi, kolaborasi dengan kementerian-kementerian lain.
Penegak hukum kan harus jalan dengan baik ya kalau kita bisa mengimplementasikan undang undang ini dengan semestinya.
Kalau saya lihat undang-undangnya tidak menjadi masalah ya.
Tetapi pada saat memang pemrosesannya, pada saat dia menjadi P21, kemudian dibawa ke pengadilan.
Proses seterusnya yang.
Harusnya kita lihat diperbaiki.
Undang-undangnya nggak ada masalah gitu loh.
Dan.
Cuma implementasinya atau pemahamannya.
Baik Nuril itu hanya satu kasus yang dia diputuskan bersalah setelah lewat PK.
Kalau kita lihat kasus-kasus lain, ini pasal 273 pencemaran nama baik.
Itu hukumannya paling jadi sebulan.
Kan tadinya tuntutannya bahkan waktu sebelum direvisi ya atas 5 tahun kan, 6 tahun gitu kan.

itu masa dari enam tahun putusnya cuma sebulan

Berarti kan kalau menurut saya menunjukkan bahwa substansinya nggak berat-berat amat.
Punya satu, banyak yang bebas juga.
Ada pemahaman yang tidak sejalan ya. Betul.
Ini bagaimana edukasi baik bagi pemerintah itu sendiri maupun masyarakat, ini apa yang dilakukan selama ini?
Pemerintah itu selalu melakukan literasi.
Karena kunci dari ini sebetulnya yang paling strategis literasi.
Permasalahannya literasi itu jangkanya panjang.
Kemudian waktunya juga effortnya luar biasa dari biaya dan lain sebagainya.
Alhamdulillah kita lakukan ada tiga.
Satu, literasi itu yang paling penting, itu yang di hulu.
Kemudian di tengah penegakan di dunia maya yang dilakukan oleh Kominfo.
Kemudian penindakan di dunia nyata oleh polisi.
Ini penegakan hukum tiga ini.
Nah, ini terus-terusan tiga-tiganya jalan harus paralel.
Karena kalau menunggu literasi, wah ini baru tahun 20.
Mungkin tingkat literasi masyarakat Indonesia berubah. Mungkin teknologinya juga sudah
Nah, kita punya gerakan siberkreasi.
Ada 100 organisasi, pemerintah, korporasi, civil society organization.
Bahkan artis Parvi 56 pun merupakan bagian daripada gerakan siberkreasi.
Itu peningkatan literasi digital.
Kita dorong terus gitu loh, nggak boleh nyerah.
Dan juga mungkin di pemerintahnya itu sendiri bagaimana menggunakannya.
Supaya tidak istilahnya kewenangan pemerintah menjadi jauh lebih besar.
Jauh lebih otoritatif gara gara ada undang undang seperti ini.
Tidak boleh otoritatif yang semena-mena.
Juga jangan baper.
Jangan baper, orang-orang jangan tipis kuping gitu kan.
Tipis mata ya, kalau itu kan bukan mendengar, dia baca.
Masalahnya sekarang kan banyak sekali orang-orang, apalagi kalau sudah zaman pemilu, pilkada dan lain sebagainya.
Nah, ini ya contohnya kan akhirnya diblokir, ditutup.
Misalnya Instagram ditutup dan lain sebagainya.
Tapi sebenarnya apa sih yang harus diwaspadai ya dengan masyarakat yang
Ya, mau tidak mau sosmed juga membuat semua orang semakin sensitif ini.
Betul. Yang paling mendasar itu Mbak Desi itu adalah literasi.
Kalau kita memahami, masyarakat memahami dan bisa menilai bahwa ini bohong atau tidak.
Itu saja sudah bagus.
Nah, pada saat kontestasi kemarin ya, bukan pemilunya, tetapi pilpresnya.
Siapa yang menjamin konten?
Yang dilemparkan, diposting lewat media sosial itu adalah dilemparkan oleh pihak ketiga.
Bukan oleh pihak 01 atau pihak 02.
Mungkin pihak 01 02-nya nggak ada masalah.
Tapi botnya banyak sekali.
Nah, ini mungkin yang sesuatu yang harus kita diskusikan karena bukan hanya di Indonesia.
Kita lihat di pemilu di Amerika Serikat juga ini terjadi ya istilahnya.
Ada yang namanya hoax atau fake news dan lain sebagainya.
Dan bahkan kalau kita lihat di India pada saat pemilunya mereka justru puasa.
Puasa sosmed, puasa internet selama 7 hari ya pada saat pemilu itu berlangsung.
Kita istirahat sebentar Pak Ruth, tapi kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Jadi jangan ke mana-mana dulu, Insight akan segera kembali.
Kita lanjutkan dialog dengan Menteri Komunikasi dan Informatika.
Di antara kita bicara mengenai ini kemerdekaan, kebebasan berekspresi.
Ini penting sekali dalam hidup berdemokrasi.
Dan Indonesia merupakan suatu negara yang berdemokrasi.
Kita memiliki istilahnya kebebasan yang luar biasa ya.
Sejak reformasi tahun 98 dibanding dengan negara-negara Asia lainnya.
Bisa dikatakan orang Indonesia itu sangat beruntung ya.
Tapi kebebasan berekspresi juga sering digunakan untuk kebebasan untuk berbohong.
Menyebarluaskan hal-hal yang tidak benar.
Dan ini dimudahkan dengan adanya internet, sosial media, dan lain sebagainya.
Tapi kita lihat waktu Pilpres kemarin karena kita sempat dipaksa oleh Pak Rudi ini.
Berpuasa dalam menggunakan sosmed, khususnya dalam memviralkan gambar dan video.
Ini cukup efektif untuk objektifnya, yaitu misalnya meredam ketegangan, kemarahan.
Karena kami menggunakan statistik semua angka-angka.
kualitatif saja angka-angkanya ya.
Pada saat tanggal 22, 23, 24 Mei.
URL yang dipakai untuk memviralkan konten-konten yang bersifat provokatif terutama itu sampai dengan 600.
Begitu kita lakukan pembatasan, bukan penutupan ya, ini pembatasan.
Itu menurun, menurun, menurun, tinggal 300, 200, akhirnya kembali 100.
Nah, sempat mau naik lagi 200-an URL-nya pada saat mau pengumuman di MK.
Tapi nggak sampai tinggi, cuma 200-an, setelah itu mulai turun lagi.
Ya sudah, kita juga tidak lakukan pembatasan.
Jadi ada dampak yang positifnya ya.
Tapi di ini bagaimana reaksi masyarakat secara keseluruhan?
Mereka mengapresiasi atau merasa loh ini kan kok orang ingin berkomunikasi.
Ada satu dua, bahkan juga di entertain oleh televisi juga untuk menjadi suatu isu diperdebatkan di televisi.
Tapi cuman nggak terlalu banyak lah.
Tapi secara umum ini sesuatu yang efektif.
Nah, kira kira akan digunakan lagi dan dalam situasi apa kalau di puasa?
Saya berharap tidak digunakan lagi, Mbak Desi.
Kalau digunakan lagi berarti kan ada sesuatu yang tidak benar di Indonesia kan.
Jadi kalau menurut saya kita berpikir positif lah.
Sama-sama kita kembangkan, kita dorong yang namanya literasi digital.
Dan jangan lupa kejadian 22 Mei itu.
Bagaimana kita memberikan suatu pembatasan atas fitur fitur tertentu diapresiasi oleh dunia.
Kita diminta bicara khusus tanggal 11 Juli di London mempresentasikannya.
Kok mereka melihat Indonesia itu bisa balancing ya.
Itu antara kebebasan berekspresi dengan national security.
Nah, jadi menurut mereka kita bisa balancing.
kalau di negara lain tadi mbak desy sudah katakan
Binary, ditutup atau dibuka, ditutup atau dibuka.
Seperti di Turki.
Ya pas ada pembeli langsung saja ditutup.
Atau di Rusia dan lain sebagainya.
Tapi untung Indonesia tidak seperti itu.
Tapi antara literasi digital tapi juga dengan ancaman pihak ketiga ya.
Istilahnya kalau kita lihat pemilu di Amerika Serikat.
Ya, ini bukan masalah literasi digital.
Tapi ternyata ada banyak sekali konten-konten yang dibuat mungkin di Rusia katanya.
Atau di negara-negara.
Nah, disengaja dan didistribusi.
Sehingga bisa mengganggu dan bahkan mencemarkan dan merusak demokrasi.
Di Amerika itu sendiri.
Oleh sebab itu misalnya di India akhirnya juga dibatasi.
Ini apa yang kita bisa pelajari?
Karena kadang-kadang ya bukan 01 dan 02.
Tapi ada nol yang tidak jelas.
Dalam bentuk bot, dalam bentuk fake news, dalam bentuk cyber army dan lain sebagainya.
Ini kan ancaman yang sulit untuk dibendung.
Ya, tidak bisa dihindarkan.
Tinggal bagaimana kita memperkuat diri kita.
Sekali lagi kami sangat mempercayai ya yang akan membuat kita resilience.
Mempunyai daya tahan itu kalau tingkat literasi kita memadai.
Itu satu, memang ini jangka panjang.
Nah, di antaranya temporarily itu ya pemerintah harus step in.
Dengan cara yang tadi saya sampaikan.
Kalau harus melakukan pembatasan, melakukan pembatasan.
Tapi juga tentu dengan memperhatikan yang namanya prinsip kebebasan berekspresi dan lain sebagainya. Tapi ada yang
Sesuatu yang menurut saya sendiri ya sangat mengkhawatirkan, yaitu trust ya.
Kepercayaan masyarakat kadang kadang jauh lebih tinggi kalau mereka lihatnya tuh di sosmed atau di internet.
Ketimbang misalnya menonton di TV atau melihat situs situs online yang resmi.
Nah, ini kenapa ya menurut Pak Truden?
Ini kan masukan juga bagi kita ada pers yang.
Teori ya.
Teorinya itu makin masyarakat dibombardir oleh informasi yang terus-terusan.
Ya, walaupun tidak benar.
Itu masyarakat akan berpikir, oh ini yang benar.
Nah, kita lihat kasus kembali ya kepada saat minggu ketiga Mei dilakukan pembatasan itu.
Itu sebenarnya menurut saya kemenangan dari media mainstream.
Karena masyarakat baca koran setelah itu.
Yang nggak tadi nggak baca koran.
Masyarakat malah nonton televisi apa yang terjadi.
Yang tadinya nggak pernah nonton televisi.
Dan ini kalau menurut saya juga harus dikapitalisasi oleh teman-teman media mainstream.
Mumpung menjadi trust.
karena kalau kita baca dari media mainstream
Karena kalau kita baca dari reportnya Edelman Trust,
Sebetulnya di Indonesia media mainstream itu trust levelnya jauh lebih tinggi daripada yang berdasarkan digital.
Ini yang harus dikapitalisasi menjadi diviralkan ke dunia digital oleh media mainstream.
Tapi brandnya media mainstream.
Jangan media mainstream mengambil dari media sosial kemudian dijadikan running text.
Itu aku balik gitu loh.
Tapi biasanya karena media ini digital itu jauh lebih cepat.
Sementara media mainstream mereka harus check dan recheck.
Jangan tergoda lah.
Lain sebagainya.
Tapi ini hal yang menarik.
Karena di Amerika Serikat itu sendiri justru presidennya itu sendiri yang mainstream dianggap fake news.
Sementara dia lebih percaya dengan yang namanya Twitter.
Nah, ini bagaimana di Indonesia ini sendiri ya ke depan ya, karena ada conspiracy theory biasanya.
Kalau misalnya penggunaan penggunaan ini juga dianggap wah, fakta ini kita tidak tahu ini dari mana asal usulnya.
Supaya kita tahu persisnya.
Saya ajak salah satunya CNN Indonesia gitu ya, untuk mengemas ini, mengemas konten-kontennya seperti percakapan kita hari ini ya.
Bagaimana dikemas dalam potongan-potongan kecil kemudian dilemparkan ke media sosial.
Tapi brandnya adalah brand media.
Brandnya adalah CNN Indonesia.
Karena orang sudah punya trust terhadap CNN Indonesia gitu loh.
Jangan mungkin ada yang media lain justru ngambil yang beredar di medsos masih jadi sumber itu diambil jadiin running text. sumber dari
Itu yang salah.
Makanya sekarang kalau media yang mainstream itu sudah harus ya memiliki yang namanya online platform, bahkan medsosnya itu sendiri dan lain sebagainya.
Kembali ke literacy ini dan bagaimana memagari diri lah.
Apalagi dengan adanya bot sekarang.
Yang mengetahui yang mana yang sumbernya tidak jelas dan lain sebagainya.
Ini kan berarti harus ada edukasi.
Orang kan tidak melihat bahwa oh ini ada di medsos ini pasti betul gitu.
Padahal sumbernya itu mungkin hantu di mana.
Suatu saat kita akan masuk ya.
Ada yang melakukan verifikasi bukan benar atau tidak terhadap kontennya, tetapi bahwa ini bot atau bukan.
Sehingga masyarakat yang sudah mempunyai tingkat literasi yang cukup.
Juga bisa mengambil keputusan.
Ya, yang mempunyai tingkat literasi yang tinggi.
Sekali lagi, kalau dia dihajar oleh bot informasi yang itu-itu terus, dia akan percaya bahwa itu benar.
Tapi kalau ada pihak ketiga yang mengatakan itu informasinya terlepas benar atau tidak, tetapi itu adalah bot.
Tapi lebih baik lagi, lebih canggih lagi, apakah Pak Rud dan teman-teman di Kominfo memiliki perangkat untuk mengetahui?
Wah, ini bot.
Sehingga otomatis pas scrolling itu langsung ditutup atau diblokir.
Gini.
Orang yang menyatakan ini bot atau tidak, itu harus orang yang sudah punya trust dulu.
Trustworthy di masyarakat digital.
Kalau dia tidak punya trustworthy di masa digital, malah backfire kepada yang bersangkutan.
Nah, secara bertahap juga Kominfo trustworthy-nya meningkat.
Nah, mulai dari saat itu.
Karena kan kita juga sudah mulai mencap ini hoax.
Kominfo berani karena kita sudah menjadi trustworthy.
Mendapatkan trustworthy dari masyarakat.
Masyarakat merasa bahwa oh ya.
Kalau Kominfo mengatakan ini hoax karena selalu memberikan pembandingnya.
Ya sebetulnya ini hoax karena apa.
Nah, kalau tidak ada itu nanti orang akan bilang Kominfo yang bikin hoax.
Repot. Nah, conspiracy theory lagi.
Nah, ini memang penting untuk kita diskusikan karena kita melihat dengan adanya hoax atau fake news atau bot ini.
Kita sudah melihat misalnya demokrasi di Amerika ketika pemilu antara Presiden Trump dan Hillary Clinton itu memang.
Sangat dipengaruhi oleh yang namanya fake news and hoax ini.
Sehingga justru menimbulkan keraguan dalam masyarakat itu sendiri.
Ini yang harus kita istilahnya bentengi diri sendiri.
Dan di samping itu juga ada lagi yang membuat kita lebih harus berwaspada.
Yaitu bagaimana data pribadi kita.
Apakah karena hasil pemilu yang di Amerika Serikat itu juga ternyata mengambil.
Oleh ada suatu perusahaan yang memang mengambil data sehingga bisa mempengaruhi para pemilih itu dengan langsung.
Insight akan segera kembali, tetaplah bersama kami.
Jangan ke mana mana dulu ya.
Insight dan dialog bersama Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara.
Pak Ruth tadi kita sudah sebutkan ya.
Di mana dengan penggunaan internet, sosmed ini ternyata bisa mempengaruhi ya perjalanan politik sebuah negara. Ini sudah terlihat bukan saja di Amerika Serikat.
Di Indonesia juga kita lihat ya, misalnya waktu pilgub dan lain sebagainya.
Bagaimana sosmed ini memang digunakan untuk mempengaruhi politik, pilihan politik seseorang.
Ada yang namanya waktu tidak lama lalu kasus Cambridge Analytica.
Mengambil data dari Facebook, dari Instagram, dari Twitter dan lain sebagainya.
Dan dengan data ini bisa menargetkan langsung ya ke masing-masing orang itu pesan yang akhirnya mempengaruhi.
Mengarahkan dan mempengaruhi pilihan politiknya.
Nah, ini menggunakan data sehingga mempengaruhi kita.
Sesuatu yang mengkhawatirkan.
Menakutkan kan?
Tapi juga itu harus diimbangi dengan beberapa hal.
Dua hal utama sebenarnya.
Pertama, secara legislasi, regulasi kita belum mempunyai yang namanya perlindungan data pribadi.
Padahal data pribadi sekarang harus dipertukarkan.
Bukan dipertukarkan dalam konteks komersil.
Saya, data saya dipegang oleh dokter spesialis A.
Kemudian saya harus dipegang oleh spesialis B.
Karena
Ada komplikasi penyakit atau apa.
Kemudian apakah data ini boleh dipindahkan ke dokter A ke dokter B?
Untuk menyembuhkan sakitnya tentu harus bisa dipindahkan.
Nah, untuk bisa berpindah-pindah inilah sebenarnya kita harus govern.
Namanya Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi.
Nah, sekarang pemerintah sudah menyiapkan.
Saya sendiri sudah menandatangani rancangan dan membubuhkan inisial setiap halaman dari rancangan versi pemerintah.
Sekarang sedang diedarkan oleh kementerian, oleh Sekretaris Negara.
Kepada menteri-menteri lain sebelum dibawa ke.
Esensinya yang harus dilindungi adalah data pribadi.
Kalau bukan data pribadi kan lain.
Intinya adalah itu bagaimana how I going to govern the exchange of data pribadi.
Nah, saya lihat ini ada dua hal di sini ya mengenai data pribadi.
Pertama, kita apalagi menggunakan sosmed seperti Facebook, Instagram dan lain sebagainya.

dengan senang hati ya membagikan data pribadi kita ke mereka

Kesukaan makanan kita ke tempat yang kita barang dan lain sebagainya.
Nah, ini kita berikan ya dengan semangat karena it's fun dan lain sebagainya.
Tapi dalam sisi lain juga platformnya Facebook, internet, Instagram, Twitter itu nggak ada yang milik Indonesia.
nah ini bagaimana

Berarti kan harus ada semacam pengaruh kita terhadap ini platform platform ini yang isinya orang orangnya itu bukan di bawah.
Kewenangan pemerintah Indonesia.
kewenangan pemerintah indonesia
Beberapa hal, Mbak Desi, yang dilakukan pemerintah.

pertama seolah olah jangan sampai ke hanya masyarakat dengan pemerintah dalam konteks konten di digital dunia maya
Masyarakat berhadapan dengan pemerintah dalam konteks konten dari di digital dunia maya.
Ini kan seolah-olah yang ditangkap ini masyarakat ini, itu antara pemerintah, penegak hukum dengan masyarakat.
Saya katakan ada yang pihak ketiga yang harus bertanggung jawab juga, yaitu apa? Yaitu platform. Karena tanpa ada
Platform tidak akan terjadi ini. Platform tidak boleh.
Lepas tangan. Kami sekarang.
Sedang tanda kutip ya.
Untuk membuka akun.
Di Indonesia, mereka kan memperbolehkan.
Menggunakan email. Saya katakan.
Nggak boleh, harus.
Prepaid pun sudah registrasi di Indonesia.
Kalau email, bagaimana dengan
Yahoo dan Gmail gitu ya. Itu akan lead, akan.
Arah black social media.
Nah, kami insist untuk melakukan itu.
Untuk apa? Kembali untuk melindungi.
Itu platform itu harus tanggung jawab.
Tapi bagaimana feedbacknya? Karena ini kan.
Berinteraksi dengan mereka.
Ya, waktu ada kasus Cambridge Analytica.
Mencuat, kita langsung kirim bagaimana Indonesia.
Mereka mengatakan tidak ada masalah di Indonesia.
Ternyata kemarin didenda 5 miliar dolar.
Amerika, oleh pemerintah Amerika.
Waktu itu kamu bilang nggak ada masalah.
Sekarang ada masalah, apa yang terjadi?
Kami berhak untuk mengetahui.
Nah, ini kita terus.
Apalagi belum soal misalnya pajak dan lain sebagainya.
Ini kita numpang di platform yang.
Rumahnya itu bukan di sini gitu.
Sementara kita sekarang sudah istilahnya tuh.
Addicted, kita sudah kecanduan.
Dengan yang namanya Facebook, Twitter.
Seolah olah itu hak kita, milik kita.
Padahal ini bukan kan, ini kan service ya.
Betul. Dan jangan yang gratis itu dianggap bagus.
Kepada teman-teman semua, kepada masyarakat semua.
Ya kalau memang masyarakat sudah tidak.
Juga percaya kepada pelahan demikian.
Kasih tahu pemerintah.
Atau bagaimana membuat ya ini.
Menimbulkan semacam ya kreativitas untuk menciptakan platform yang akhirnya bisa lebih istilahnya.
Sebetulnya di Indonesia ada.
Dan pemerintah juga dukung.
Contoh untuk instant messaging.
Saya menggunakan selain yang sekarang paling banyak dipakai di Indonesia.
Bahkan kepada beberapa teman-teman media ya.
Narasumber Anda tidak akan menjawab pertanyaan Anda.
Kalau masih menggunakan instant messaging ini.
Kecuali menggunakan instant messaging buatan Indonesia.
Tapi memang tidak berjalan mulus.
Nah, kenapa? Nah, ini sementara di China itu bisa dilakukan.
Tidak ada di situ yang namanya Twitter, yang ada adalah Weibo.
Tidak ada misalnya WhatsApp, yang ada tuh WeChat.
Ada misalnya tidak ada Amazon.
Tapi adanya Alibaba dan lain sebagainya.
China bisa melakukannya.
Kita seharusnya juga bisa dong.
Harusnya bisa. Kalau 10 tahun lalu kita firm.
Artinya tidak boleh ada yang masuk.
Tapi industri dalam negerinya didorong.
Sehingga begitu ada, kan kita tidak bisa juga menutup.
Tidak boleh masuk suatu saat.
Untuk perjanjian perdagangan internasional WTO segala rupa harus dibuka.
Pada saat dibuka juga secara skala ekonomi tidak bisa.
Tidak bisa apa namanya, tidak bisa compete.
Dan jangan lupa itu juga terjadi di Korea.
Untuk yang namanya Korea kan nggak pernah ada GSM.
Karena pemerintah pasang badan.
Tapi chaebolnya membangun industri CDMA.
Jadi begitu JSM minta dibuka.
Negara minta dibuka, silakan.
Nggak bisa kompetisi.
Nah, ini sekarang ke depan bagaimana?
Karena Indonesia kita negara 260 juta.
Dan mau tidak mau sekarang juga dunia digital itu.
The Internet of All Things itu sudah merupakan sesuatu yang.
Bukan sesuatu yang di masa depan, tapi sudah kita rasakan.
Tapi Indonesia ini masih berkutat dengan sistem analog.
Pikirannya analog, tapi semua kita beli TV aja sekarang.
TV yang paling murah pun itu sudah TV digital.
ini bagaimana ini
Digital tunernya.
Baik, Mbak. Untuk umum masyarakat umum yang berkaitan dengan media sosial.
Terus menerus lakukan literasi digital.
Literasi digital, literasi digital, literasi digital itu satu.
Tapi yang non media sosial untuk digital justru pemerintah memberi ruang kepada anak muda.
Untuk menjadi players, menjadi startup.
Bahkan game ini bukan hanya untuk develop game.
Kesempatannya menjadi atlet e-sport yang juga prestisius.
Karena di pertandingan di Asian Games.
Jadi kepada terutama anak-anak muda sekarang.
Nggak usah takut yang namanya digital.
Betul, di media sosial kita juga.
Tidak boleh asal sembarangan nge-tweet.
Tidak boleh asal sembarangan posting di Facebook, di WhatsApp.
Atau di platform media sosial buatan Indonesia.
Tetapi bagaimana kita memanfaatkannya untuk memberi nilai tambah.
Bikin bisnis proses yang baru.
Sangat mudah, mudah dan mudah.
Dan ada cita-cita membangun 1.000 startup ya yang berbasis di kita.
Oke, ke depan mungkin dan terakhir.
Karena Indonesia negara yang besar.
Biasanya terjadi namanya digital gap ini.
Apa yang dilakukan?
Untuk akses digital itu bisa dilakukan dari Sabang sampai Merauke.
Dan bagi siapa? Kalau sisi infrastruktur kita sekarang Palaparing Agustus ini sudah selesai.
Tinggal tunggu nanti mungkin 28 hari untuk stabilisasi.
Implikasinya artinya akses.
Bukan hanya internet.
Tapi internet kecepatan tinggi.
Broadband itu setidak-tidaknya di setiap ibu kota kabupaten di seluruh Indonesia.

Itu sudah bisa diakses oleh internet kecepatan tinggi.
Iya, dan mudah-mudahan ini akan segera.
Mungkin Pak Rud, karena ini semangat 17 Agustus hari kemerdekaan.
Mungkin ada pesan bagi kita semua.
Bagaimana menggunakan kemerdekaan ini dengan kaitan teknologi dan digital.
Kepada siapa pun pemirsa CNN Indonesia.
Manfaatkan dunia digital untuk kepentingan kita sendiri.
Kalau kita mau posting.
Jangan biarkan jempol kita lebih cepat daripada pikiran kita.
Juga manfaatkan digital ini untuk hal-hal yang positif.
Menjadi startup terutama.
Untuk semua kegiatan-kegiatan ekonomi kita.
Gunakanlah banyak solusi-solusi dengan digital.
Indonesia negara yang terkemuka di bidang ekonomi digital.
Kita mempunyai tiga unicorn dan satu decacorn.
Hanya dalam waktu 3 tahun terakhir.
Dan Indonesia akan senantiasa menjadi negara yang terdepan, terkemuka.
Dalam konteks ekonomi digital.
Kita merdeka 74 tahun.
Tapi kita belum merdeka sinyal keseluruhannya.
Itu cita-cita kita adalah merdeka sinyal secepatnya. Iya.
Merdeka Republik Indonesia dan jangan lupa juga ya.
Kemerdekaan itu berarti juga tanggung jawab.
Sekali lagi terima kasih Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara. Undang-Undang Informasi dan Transaksi.
Transaksi elektronik atau ITE merupakan upaya pemerintah dalam melindungi masyarakat.
Di dunia maya. Namun, perbedaan interpretasilah yang mengakibatkan munculnya dorongan untuk
Undang-undang tersebut. Oleh sebab itu, pemerintah juga harus mengatur para pemilik platform media digital agar
Dapat melindungi data pribadi para penggunanya. Nah, bijaklah dalam bermedia sosial dan jangan lupa manfaatkan media.
Digital hanya untuk hal-hal yang positif ya. Demikian My Insight kali ini dan Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com.
Dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye-bye.